Balik.
Itu
volont dari pengacaranya
pokoknya pengacarannya yang terserie
mereka sudah kuning
Pengacara Bharada.
Jadi yang sudah disampaikan oleh Pak Dirpidum sudah sangat jelas.
Ya, rekonstruksi ini untuk membuat terang benderang suatu peristiwa pidana.
Oleh karena yang diundang, yang dihadirkan siapa?
Adalah 5 tersangka dan para saksi yang terlibat langsung dalam suatu peristiwa.
Kemudian ada pengacaranya, kemudian ada dari jaksa penuntut umum.
Pengawas eksternal semuanya lengkap hadir.
Dari Komnas HAM hadir, dari Kompolnas hadir.
Dan dari SPSK mendampingi langsung untuk seluruh rangkaian adegan yang diperagakan di dua TKP.
TKP Magelang ada 16 adegan, kemudian TKP di Saguling.